Siti Nurhaliza dinyatakan sembuh dari COVID-19 Minggu pagi setelah dirawat di Rumah Sakit Umum Abdul Rifai Berau, Kalimantan Timur.
Ia terpapar virus corona setelah melakukan perjalanan dari Yogyakarta, tempatnya kuliah, pada akhir Maret lalu.
Warga Kecamatan Sambaliung berusia 21 tahun ini adalah pasien nomor urut 05 di Kabupaten Berau.
Yang berhasil sembuh dari COVID-19 setelah menjalani isolasi selama 45 hari.
Selama isolasi, ia berhasil menyelesaikan ujian akhir Diploma 3 Kebidanan secara daring.
Siti pun mengapresiasi kerja keras petugas kesehatan yang merawatnya.
Ia juga meminta doa dan dukungan untuk pasien yang masih dirawat agar bisa sembuh dan bisa beraktivitas kembali.
Terima kasih untuk para tim medis dan pihak-pihak rumah sakit. Alhamdulillah hari ini saya dinyatakan sembuh total dan boleh pulang. Para pasien.
Yang masih dirawat tetap di.
Mendoakan dan memberikan dukungan.

Tim gugus percepatan penanganan COVID-19 berharap warga menerima kepulangan Siti ke rumah dan tidak mengucilkannya.
Tolong jangan dikucilkan, beliau ini sudah sembuh total, tidak ada masalah.
Karena sudah melalui proses yang cukup lama.
Kendati dinyatakan sembuh, Siti masih harus menjalani isolasi mandiri selama 14 hari sebelum bisa beraktivitas di luar rumah.
Muhammad Saifuddin, Berau, Kalimantan Timur.